Tadi ke sini untuk mendapatkan informasi dari Pak Kepala Rumah Sakit, Pak Musyafak.
Mengenai proses yang akan dijalani terhadap para korban.
Dan dijelaskan mengenai apa informasi yang dimintakan.
Dan kita harapkan insya Allah secepatnya keluarga mendapatkan.
Tentu saja informasi dan kepastian mengenai keluarganya yang menjadi korban.
Saya sebagai pimpinan di Kementerian Keuangan betul-betul merasa berduka.
Atas kehilangan staf kami.
Saya berharap tentu.
Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menjaga dan mengampuni dosa-dosanya dan mendapatkan tempat yang baik.
Mereka semuanya meninggal dalam tugas.
Dan untuk keluarganya untuk bisa mendapatkan kesabaran dan ketabahan menghadapi ini.
Kami dari Kementerian Keuangan akan terus membantu keluarganya.
untuk bisa mencapai proses ini
Proses ini. Dan.
Kementerian Keuangan akan terus bangkit kembali.
Agar kami terus tetap bisa menjaga tugas dan fungsi kita.
Makasih banyak, Bu.